Kalau Dede nggak ke pasar, kita mau masak apa?
Masak aja yang ada.
Di dapur teh gak ada apa-apa, cuma ada timun.
Emak gak mau ditinggal sendiri.
Semalam emak mimpi didatangi dua orang berjubah putih.
Sampai sekarang masih terbayang wajah dua orang yang berjubah putih itu.
Agama tidak boleh cuma sekedar lumayan.
Hah? Kapan mulai saya ajarin ngaji?
Alhamdulillah, Pak Ustadz udah pulang.
Bu Dokter, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Mau ke rumah Mas Suha.
Oh iya, ini saya mau ke rumahnya Mas Suha.
Wah, kalau Bu Dokter yang ngobati Mas Suha, pasti dia cepat sembuh.
Iya dokternya, dokter hebat.
Kemarin waktu saya berobat, waktu saya sakit, saya berobat sama bu dokter.
Belum sempat diobati.
Saya sudah sembuh.
Baru melihat bu dokter saja sudah sembuh saya.
Entin, kamu pulang sendiri saja ya.
Saya mau antar bu dokter.
Iya, Pak Ustadz.
Mari Bu Dokter, mari Suster.
Mari Bu Dokter, saya antar.
Oh, nggak apa-apa, Pak Ustadz.
Kebetulan saya juga udah tahu rumahnya Mas Suha ada di mana.
Aman kalau bersama saya.
Udah cu, udah kenyang.
Sedikit lagi, Mak, biar emak cepet sembuh.
Kan udah banyak.
Tuh buburnya udah mau habis.
Mak, ada bu dokter sama suster sama yang tadi.
yang tadinya saya mas suha
Ya udah, Mak.
Mak cepat sembuh ya.
Terima kasih ya, Cu.
Iya, Mak.
Iya, Pak Ustadz.
Saya mau meriksa Mas Suha dulu.
Nah, pakaiannya Mas Suha itu harus dibuka.
Jadi Pak Ustadz boleh keluar sebentar?
Makasih Pak Ustadz.
Emang parah ya?
Dede mau ke pasar dulu ya sebentar.
Makmu seharian tinggal di rumah sama kamu.
Tapi Mak, kalau Dede nggak ke pasar, kita mau masak apa?
Masak aja yang ada.
Di dapur teh gak ada apa-apa, cuma ada timun.
Emak gak mau ditinggal sendiri.
Semalam emak mimpi didatangi dua orang berjubah putih.
Sampai sekarang masih terbayang wajah dua orang yang berjubah putih itu.

Bintang film, selebriti.
Nih ya, kalau aku kan suka banget sama Korea.
Jadi aku ngidolain Lee Min Ho, Kim Bum, Goyong, Suzy, Yona.
Banyak deh pokoknya.
Mereka itu artis-artis Korea. Ada juga yang K-pop star gitu.
Prabut, prabut.
bapak bapak perabot perabot
Satu buat siang, satu buat malam.
Baraha, Mang, dua?
Hatur nuhun, Mang. Sami-sami.
Alhamdulillah, inovasi saya berhasil.
Sobri pernah nonton film Descendant of the Sun gak?
Kalau bahasa Koreanya itu puyung.
Oh, Asobri mau bantu Kang Koswara jual cilok ya.
Yaudah, Asobri antar pulang.
Sini, biar aku aja yang bawain.
Kirain kalau emak sakit saya bisa jalan ke mana mana.
Ternyata nggak bisa ke mana-mana.
Mudah-mudahan kita jadi ya jalan-jalan.
Mudah-mudahan kalau jadi pergi.
Saya mau bawain makanan buat Angel.
Emang kamu tahu makanan kesukaan dia?
Angel itu suka sekali sama tahu isi.
Tahu isi buatan saya kan beda.
Saya tambahin rebung.
Terus udangnya saya potong kecil-kecil.
Sekali sampai tidak terasa kalau itu udang.
Tapi ada udangnya itu.
Alah, tahu dari mana kamu?
Saya itu kan semua berita tentang Angels ikutin semua.
Saya idola bener sama dia.
Kalau gitu saya juga mau beli tabloid.
Biar tahu makanan favoritnya si Ipana apa.
Pengen tahu makanan kesukaannya Munaroh.
Tadi kan saya janji mau jalan sama Entin.
Ambilkan air minum.
Iya, Mas, bentar, Mak.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Bagus kamu udah pulang.
Jagain aja dulu ya.
Papi mau keluar sebentar.
Iya, yaudah masuk.